Bagi Anda yang belum melaporkan surat pemberitahuan tahunan ataupun juga SPT pajak, Anda jangan khawatir.
Karena ternyata Direktorat Jenderal Pajak resmi memperpanjang batas waktu penyampaian SPT orang pribadi.
Langkah Ditjen Pajak ini dilakukan untuk mengantisipasi membludaknya antrean peserta amnesti pajak di kantor-kantor pajak.
Sebelumnya, tenggat pelaporan SPT pajak jatuh pada 31 Maret 2017.
Namun pada tanggal yang sama juga merupakan hari terakhir program amnesti pajak.
Kepada cnnindonesia.com, staf ahli Menteri Keuangan bidang kepatuhan pajak,
Suryo Utomo menegaskan perpanjangan waktu ini hanya berlaku untuk penyampaian SPT.
Sedangkan batas akhir pembayaran pajak tahun fiskal 2016 tetap pada 31 Maret 2017.
Jadi bayarnya ya kalau bayarnya Undang-Undang 31 Maret 2017.
Maksud saya hak negara untuk memperoleh setoran pajak tidak dimundurkan.
Administrasi penyampaian SPT-nya yang diundur.
Masalah penyampaian SPT-nya seperti apa.
Sama seperti yang sekarang ini, yang e-filing ya lakukan e-filing.
Yang lewat pos selama ini ya diusahakan kalau bisa e-filing lebih bagus gitu ya.
Sementara itu hingga 28 Maret 2017, Direktorat Jenderal Pajak memastikan.
Sebanyak 7,2 wajib pajak orang pribadi ataupun juga badan usaha telah melaporkan SPT pajak penghasilan periode 2016.
Ditjen Pajak mencatat dari jumlah tersebut,
Sebanyak 5,9 juta wajib pajak melaporkan SPT secara online ataupun melalui e-filing.
Dan Ditjen Pajak mengklaim sudah banyak yang meninggalkan.
Ataupun juga sudah tidak menggunakan lagi cara manual dalam melaporkan pajak?
Kita perpanjang menjadi 21 April 2017 ini.
Nah, diperpanjang di sini itu dalam arti bahwa apabila disampaikan melewati waktu 31 Maret tadi.
Dan disampaikan sampai dengan 21 April, maka tidak akan dikenakan sanksi.
Nah, perpanjangan itu kan bahasa publiknya.
Nah, dalam bahasa hukumnya itu oke, silakan menyampaikan lewat dari 31 Maret.
Tetapi sampai dengan 21 April tidak akan dikenakan sanksi oleh Dirjen Pajak.
Dalam arti ya kita tidak anggap itu sebagai terlambat begitu.
Pak Hestu, apa yang melatar belakangi sehingga akhirnya Dirjen Pajak agak melunak gitu?
Apakah ada target pajak yang coba dikejar juga karena kan lumayan 21 hari kali-kali aja yang lupa gitu.
Atau apa sih alasan utamanya sehingga Dirjen Pajak memperpanjang pelaporan ini? Yang utama adalah bahwa peserta tax amnesty dalam hari-hari terakhir ini meningkat.
Pun kami pantau sudah lebih dari 25.000 wajib pajak. Nah, ini kan nanti akan menumpuk di 2-3 hari ke depan. Kalau bersamaan waktunya dengan itu ada penyampaian SPT, di mana itu juga jutaan orang akan datang atau menggunakan e-filing.
Nah, ada kekhawatiran tidak akan terlayani dengan baik, bahkan sistemnya pun akan terganggu.
Nah, oleh karena itu kami prioritaskan kepada yang mau ikut amnesti.
Tetap karena memang batas waktunya menurut undang-undang itu sampai 31 Maret.
Dan kita tidak akan bisa memperpanjang kecuali merubah undang-undang.
Nah, kita prioritaskan wajib pajak untuk
Penyampaian SPT silahkan nanti saja sampai dengan 21 April tidak akan dikenakan sanksi.
Tetapi tadi kita sampaikan juga walaupun disampaikannya boleh sampai 21 April.
Kami tegaskan lagi pembayaran pajaknya apabila SPT-nya kurang bayar.
Itu tetap harus dilakukan sampai dengan 31 Maret ini.
Jadi bayar aja.
Dihitung dulu bayar berapa untuk SPT.
Nah, penyampaiannya boleh sampai 21 April 2021.
Oke, jadi terkonfirmasi kalau kurang bayar kita kalkulasikan terlebih dahulu.
Bayarnya sebelum 31 Maret, tapi untuk pelaporannya boleh 21 April begitu ya Pak Hestu?
Baik, Pak Hestu, saya penasaran apa yang melatar belakangnya ada 21 hari.
Kalkulasi seperti apa yang dilakukan Ditjen Pajak, kenapa nggak satu bulan misalnya?
Kenapa harus sampai tanggal 21 April, Pak Hestu?
Nah, sebenarnya 21 hari ini cukup optimal.
Dan satu-satunya alasan itu adalah karena April itu juga jatuh temponya SPT PPH Badan.
Jadi kita nggak mau sampai dengan 30 April juga yang nanti akan bersamaan dengan PPh Badan.
Jadi kita tetap memberikan porsi yang PPh badan ini selama 10 hari setelah 21.
Jangan dibarengin lagi juga gitu kan.
Perpanjangannya yang OP ini juga sampai 31
April, sementara juga ada SPT PPh Badan yang juga jatuh tempo paling lambatnya juga 30 April.
Itu saja, Mbak.
Baik, terima kasih Pak Hestu Yoga Saksama, Direktur Penyuluhan Pelayanan dan Humas Ditjen Pajak.
Sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Business sore hari ini.